Kita cari rumah sakit lain.
Eh, apa-apaan sih, Ki?
Kondisi lu tuh udah kayak begini, lu butuh perawatan.
Ki, buang dulu lah ego lo.
Gak usah lah mikir persaingan lu sama pangeran dulu.
Gue kecewa banget sama lo.
Tapi ternyata enggak.
Kalian pikir gue barang buat jadi bahan taruhan?
Gue gak mau lagi kenal sama lo berdua.
Gue tau lu pasti kecewa banget sama gue.
Gue terpaksa ngelakuin ini.
Karena gue mau lo lepas dari semua penderitaan lo.
Yang disebabin oleh pangeran.
Kenapa kamu bisa seperti ini?
Tolong bawa saya ke rumah sakit, Pak.
Kamu itu siapa?
Dan kenapa kamu bisa masuk ke hutan milik pribadi ini?
Nanti saja saya jelasin.
Yang jelas saya nggak kuat kalau saya harus bawa motor sendiri, Pak.
Saya akan antarkan kamu ke rumah sakit.
saya harus pergi

saya mau pergi
Kamu harus jelasin ke Daddy apa yang kamu suruh sama Jojo.
Buka pintunya, Daddy mau bicara.
Ya walaupun daddy gue selalu turutin apa yang gue mau.
Tapi kalau misalnya dia tahu gue ngelakuin pangeran kayak gitu gimana dong?
Mending gue hindarin Daddy dulu deh sampai dia calm down.
Masa iya gue harus lompat jendela sih?
Duh, ini sih suasananya lebih horor dari rumah hantu.
Mending gue melipir pergi aja deh.
Jawab pertanyaan saya dengan detail.
Apa yang kamu lakukan?
Disuruh ngapain kamu sama Mel?
Jawab pertanyaan saya.
Jangan-jangan ini ada hubungannya dengan kamu izin tadi pagi.
Duh, beneran dedel duel nih gue di tangan Pak Bos.
Mobil siapa tuh?
Kejar, kejar, kejar.
Baik, Pak Bos.
baik pak bos
Mel kan tadi di kamar.
Kok bisa keluar?

Tunggu Non Mel.
Bener-bener nekat Non.
Kamu kenapa gak halangin sih?
Mobilnya keburu jalan, Pak Bos.
Kok Mel bisa keluar?
Pak Bos, apa jangan-jangan Non Mel lewat jendela kali ya?
Tunggu Pak Bos, ambil kunci dulu ya.
Lo kayaknya harus ganti baju deh.
Baju lu udah basah kayak gini.
Kebetulan di depan RS juga ada yang jual baju kayaknya.
Gak apa-apa, Tak.
Gue bisa sendiri kok.
Lagian gue juga mau beli baju buat Putri.
Yaudah gue anterin intinya, tenang aja ya.
Sekalian gue juga mau ambil baju di mobil.
Gak usah, Tak.
Tadi gue udah nyuruh orang suruhan gue buat ambilin baju ganti.
Termasuk buat pangeran juga.
Yaudah kalau gitu, gue cabut dulu ya.
Rizky! Lo gak apa-apa?
Kita cari rumah sakit lain.
Eh, apa-apaan sih, Ki?
Kondisi lu tuh udah kayak begini, lu butuh perawatan.
Ki, buang dulu lah ego lo.
Gak usah lah mikir persaingan lu sama pangeran dulu.
Nih, rumah sakit ini cuma satu-satunya dekat hutan ini loh.
Gak ada rumah sakit lain.
Lo harus segera diobatin.
Kalau lo nunggu sampai di Jakarta, gue takut kondisi lo makin buruk.
Pak, soal Rizky serahin sama kita ya Pak, kita sahabatnya.
Iya mas, kalau begitu saya pamit permisi mas.
Iya Pak, sekali lagi makasih ya.
Gimana keadaan pangeran?
Pangeran aman kok.
Dia udah dirawat di dalam.
Periksa dan obatin teman saya.
Sebentar ya, saya ambilin kursi.
Semoga Rizky gak ngalamin cedera serius.
Sekalian yuk.
Cari baju nih, udah jam berapa nih?
Kasian kamu tuh.
Lu beneran gak mau nitip?
Gak usah lah, Tak.
paling bentar lagi orang suran gue juga nyampe

Lo harus bertahan, batu bata.
Putri kelihatan khawatir banget sama pangeran.
Sepertinya hati Putri udah terbuka untuk pangeran.
Sampai Putri pegangin erat tangan pangeran seperti itu.
Rizky ada di sini.
Karena gue terlalu khawatirin batu bata.
Gue sampai lupa kalau Rizky juga pasti terluka.
Gue harus lihat kondisi Rizky.